SMRC merilis hasil survei evaluasi kinerja Presiden Joko Widodo selama 2 tahun terakhir.
Survei tersebut dilakukan pada 15 hingga 21 September 2021 kepada 1.220 responden secara acak.
Sementara itu, kondisi politik nasional dinilai memburuk dalam 2 tahun terakhir.
Artinya meskipun pandemi kita masih jauh dari kata akhir, tetapi publik cukup mengapresiasi kerja-kerja yang sudah ditunjukkan oleh pemerintah.
Menanggapi survei tersebut, ekonom Indef Aviliani menjelaskan bahwa stabilitas ekonomi memang sulit dicapai karena adanya krisis yang terjadi mulai dari krisis utang Uni Eropa di tahun 2012.
Perang dagang AS Cina pada 2019, dan sejak 2020, ekonomi juga dihantam karena adanya pandemi COVID-19.
Ini yang harus diperhatikan oleh pemerintah ke depan, karena justru setelah COVID ini akan banyak krisis-krisis baru.
Kemarin kita udah dengar di apa namanya di China, yaitu Evergrande ya, di mana krisis dari properti.
Kemungkinan nanti ke depan ada krisis lagi yang berasal dari negara yang gagal bayar.
Karena sekarang beberapa negara maju itu sudah mulai hutangnya melebihi dari GDP-nya gitu.
Dari sisi politik, Direktur Eksekutif CSIS Philip Vermonte menyoroti sejumlah hal dari hasil survei SMRC.
Ia menilai saat ini meskipun kondisi politik dinilai buruk, tetapi tingkat kepercayaan publik terhadap pemerintahan Joko Widodo masih cukup tinggi.
Modal politiknya kuat gitu. Dan ini menurut saya adalah modal bagi Pak Jokowi.
Yang karena sudah periode kedua, secara konstitusi everything else being equal, Mbak Afi, tidak bisa mencalonkan lagi.
Tetapi modal untuk nanti menjelang akhir dari pemerintahan Pak Jokowi, modal sosial untuk menciptakan legacy yang apa namanya yang panjang.
Itu sampai tahun kedua ini sangat terlihat dengan baik karena trustnya tinggi.
Survei SMRC evaluasi kinerja Presiden Joko Widodo selama 2 tahun juga menunjukkan kondisi
Demi Allah. Tim Liputan, CNN Indonesia.